Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan tren kenaikan harga minyak dunia beberapa waktu terakhir cukup menekan APBN 2018.
Karena bakal mempengaruhi penyaluran subsidi energi seperti BBM, gas LPG 3 kg, dan listrik ke masyarakat.
Hal ini diungkap Menteri Keuangan Sri Mulyani seusai membuka Konvensi Internasional Hulu Migas di Bali, Rabu siang.
Kita kan sudah tetapkan dengan DPR yang besok akan diketuk mengenai jumlah subsidi, kompensasi, dan juga mekanisme terutama untuk permintaan baik listrik, LPG 3 kilo, semuanya itu menyangkut energy price.
Jadi kita akan terus menghitung secara bersama ya dengan Menteri Energi, ESDM dan Pak Erick dari BUMN.
Bagaimana kita bisa menjaga.
Berbagai objektif atau tujuan tadi ya, stabilitas harga, produksi naik tadi dari sisi upstreamnya dan juga dari sisi downstreamnya.
Kita akan lebih mentargetkan subsidi supaya lebih tepat sasaran. Itu menjadi salah satu juga PR yang harus kita lakukan.